Sehingga seharusnya yang menjadi tolok ukur adalah kepuasan masyarakat.
Adalah manfaat yang diterima masyarakat, adalah kemudahan urusan masyarakat.
Tapi bagaimana bisa lebih mudah kalau di kementerian, di lembaga,
Di pemerintah daerah, provinsi, kabupaten,
Kota, ini ada kurang lebih 27 ribu aplikasi, 27 ribu platform yang berjalan sendiri-sendiri.
Yang kerjanya juga sendiri-sendiri.
Enggak akan mungkin tadi yang saya sampaikan, mempermudah.
Tidak terintegrasi dan bahkan banyak yang justru tumpang tindih.
Oleh sebab itu, perlu saya sampaikan, mulai tahun ini.
Sudah saya sampaikan di Januari yang lalu.
Mulai tahun ini berhenti membuat.
Mulai tahun ini berhentilah membuat platform-platform baru, stop.
Karena tadi 27 ribu aplikasi yang ada.
Tahun ini saja kemarin kita cek,
2 triliun rupiah yang akan dipakai untuk membuat aplikasi baru.
Ada lebih dari 500 aplikasi.
Karena setiap mungkin dulu setiap ganti menteri, ganti aplikasi.
Ganti dirjen, ganti aplikasi.
Ganti gubernur, ganti aplikasi.
Ganti kepala dinas, ganti aplikasi.
Itu yang kita hentikan.
Dan tidak boleh diteruskan lagi.
5.000, saya enggak tunjukin di kementerian mana.
Kementerian Kesehatan aplikasi sendiri.
Layanan pajak aplikasi sendiri.
Untuk layanan pendidikan aplikasi sendiri, semua.
Kalau sudah ada yang baru, ada yang baru.